Seorang karyawan SPBU di Jember, Jawa Timur pada Rabu pagi ditemukan tewas dengan luka serius akibat bacokan senjata tajam.
Pembunuhan ini dilakukan oleh tetangga korban karena dilatar belakangi dendam.
Warga sekitar stasiun pengisian bahan bakar umum di Desa Jambe Arum, Kecamatan Puger, Jember, Rabu pagi.
Dikejutkan dengan tewasnya seorang penjaga SPBU yang merupakan warga sekitar.
Korban yang ditemukan di salah satu ruangan kantor SPBU yang masih belum beroperasi ini diketahui bernama Tomin, 50 tahun.
Korban ditemukan tewas dengan luka bacok akibat senjata tajam di pelipis mata, kepala hingga tempurung yang pecah.
Dari pemeriksaan sementara, polisi menduga pembunuhan ini dilatar belakangi dendam.
Korban tidak memenuhi janji untuk membelikan minuman keras kepada pelaku yang masih tetangganya sendiri.
Pelaku saat ini kita amankan inisial I.
Kronologis kejadian berawal.
Ketidak kemampuan dari saudara tersangka yang meminta sebuah uang untuk membeli minuman keras.
Beberapa jam usai kejadian, pelaku langsung menyerahkan diri kepada polisi.
Untuk menghindari amuk massa, petugas langsung membawa pelaku ke Mapolres Jember untuk menjalani pemeriksaan.
Syaiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.